Sekilas tidak ada yang spesial dari warung bakso di Desa Turus, Kabupaten Kediri, Jawa Timur.
Ini. Namun ketika masuk ke dalam dan melihat papan harga, pengunjung akan tercengang. Pasalnya,
Harga satu mangkok bakso yang dijual Muhammad Mansur alias Pak Endut ini hanya seharga
Rupiah saja. Walaupun murah, rasa dari bakso di sini diklaim tidak kalah dengan bakso lainnya.
Ide ini berawal dari niat Pak Endut untuk menjual bakso di kalangan menengah ke bawah.
Ia ingin banyak orang bisa menyantap nikmatnya bakso bersama keluarga.
Meski murah, namun Pandu tetap menggunakan bahan yang halal. Saya bikin bakso satu porsi 2.000 isi 5. Ya alhamdulillah dari situ akhirnya.
Mulai berkembang. Dan mulai saya membuka bakso, Mas, saya nggak ada keinginan bagaimana saya.
Terus mikir aku dapat untung. Tidak, Mas. Pikir saya orang yang beli hari ini, bagaimana besok itu.
Ke sini. Nah. Dalam sehari, warung bakso ini bisa menghabiskan 1,5 kuintal daging sapi.
Di hari biasa, namun saat akhir pekan dan hari libur bisa mencapai 4 kuintal daging.
Tidak hanya warung bakso di Kediri yang punya harga miring, aneka potongan daging ini juga.
Dijual dengan harga yang jauh lebih murah dari biasanya.

Sederhana dengan menu aneka daging, ikan, sosis hingga shabu-shabu yang bisa dimasak sendiri oleh pelanggan.
Ada beberapa paket yang bisa dipilih.
Ada paket dengan 9 menu sekaligus, mulai dari shabu-shabu, ayam marinasi, ikan dori, sosis, daging saikoro hingga jamur enoki berbalut daging.
Satu paket ini bisa dinikmati dengan harga Rp100.000 dan bisa disantap untuk banyak orang.
Sementara untuk harga yang lebih murah, pelanggan bisa memilih 5 menu dengan harga Rp50.000.
Seluruhnya bisa dimasak dengan cara dibakar atau direbus sesuai selera. Kita yang masak, kita tuh yang memilih selera kita. Terus banyak itunya Pak, sambal-sambalnya kita memilih sendiri. Jadi kalau untuk bicara masalah rasa, kita yang rasa sendiri sesuai selera. Dan yang jelas harganya tuh oke lah, nggak jebol di kantong. Walau harus repot.